Upaya pencarian Emmeril Khan Mumtaz, putra sulung dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil yang terseret arus di Sungai Aare, Bern, Swiss, terus dilakukan.
Hingga hari keempat pencarian belum ada kabar terkait keberadaan Eril.
Hari keempat ini dilakukan pencarian menggunakan bot.
Jadi rutenya itu dilakukan secara zigzag.
Dan satu bot itu diisi oleh tiga orang.
Satu pengendali bot, dua menggunakan teropong yang bisa melihat ke kedalaman.
Selain bot juga kami juga mendapatkan foto, video, dan laporan.
Ada beberapa divers yang sudah turun di bawah permukaan air melakukan pencarian dan juga ada drone yang terbangnya.